Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizik Sihab dipanggil Polda Metro Jaya.
Untuk memberikan keterangan sebagai saksi Selasa 1 Desember 2020.
Rencananya pemeriksaan berlangsung pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Di gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Jakarta Selatan.
Namun hingga Selasa sore, Rizik Sihab belum memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Selain Rizik, kepolisian memanggil Hanif Alatas, menantu Rizik Sihab.
Keduanya dipanggil untuk memberi keterangan terkait kasus kerumunan massa.
Di Petamburan, Jakarta Pusat beberapa waktu lalu.
Pihak Polda Metro Jaya akan menunggu Rizik Sihab dan Hanif Alatas hingga malam hari.
Jika mereka tidak memenuhi panggilan, maka kepolisian akan melayangkan surat panggilan kedua.
Juga penyidik masih menunggu apakah kemungkinan ada data.
Biasanya kalau memang nggak hadir, akan datang pengacaranya mengantarkan.
Selama dia patut dan wajar.
Ya, menyampaikan alasan yang bisa diterima oleh penyidik.
Makanya kita nanti akan menjadwalkan ulang lagi.
Itu jadi pertanyaan, kalau sampai dengan hari ini tidak datang.
Apa yang akan dilakukan oleh penyidik?
Kita tunggu sampai malam ini.
Kalau memang tidak ada, malam ini akan kita layangkan lagi panggilan yang kedua.
Sementara itu, kediaman Rizieq Shihab di kawasan Petamburan.
Dijaga Front Pembela Islam.
Awak media tidak diperkenankan berada di sekitar rumah Rizik Sihab.
Kediaman Rizik di Jalan Petamburan 3, Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mulai dijaga ketat Laskar FPI.
Setelah polisi mengirim surat panggilan kepada pemimpin FPI itu.
Kami akan mencoba menghubungi kembali produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi.
Di Polda Metro Jaya untuk mengetahui bagaimana perkembangan.
Jadwal pemeriksaan terhadap pimpinan FPI Rizik Sihab.
Raff Raff dijadwalkan untuk diperiksa pada pukul 10 pagi tadi jam.
Kali ini apakah sudah ada tanda-tanda kedatangan Rizik Sihab di Ditreskrimum Polda Metro Jaya?
Sesuai jadwal memang Aldi, pemeriksaan terhadap Rizik Sihab akan dijadwalkan pada pukul 10 pagi tadi.
Namun sampai saya melaporkan kepada Anda dan juga pemirsa,
Secara personal Habib Rizik Sihab sampai sejauh ini tidak dapat hadir ke.
Memenuhi panggilan dari penyidik Polda Metro Jaya.
Yang menyampaikan surat ketidakhadiran Rizik Sihab kepada Polda Metro Jaya.
Dengan alasan sedang beristirahat, meskipun menurut keterangan dari kuasa hukumnya Rizik Sihab dalam kondisi sehat.
Namun beliau merinci bahwa ketidakhadiran Rizik Sihab ke Polda Metro Jaya dikarenakan sedang beristirahat.
Mengingat pada tanggal 28 November yang lalu Rizik Sihab sudah dirawat di Rumah Sakit Umi Bogor.
Namun Aldi, pada saat saya bertanya apakah nantinya akan ada pemanggilan selanjutnya, kuasa hukum Aziz Yanuar ini, kuasa hukum Rizieq Shihab Aziz Yanuar mengatakan bahwa nantinya akan menanggapi saat surat pemanggilan kedua.
Atau penjadwalan ulang kepada Rizik Sihab nantinya akan dijawab dan melihat bagaimana nanti dari pihak kuasa hukumnya akan menjawab panggilan dari Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya sebenarnya ingin menggali informasi dan juga klarifikasi terkait masalah kerumunan massa yang menyebabkan banyak sekali warga yang berkumpul.
Yang dalam masa PSBB transisi, di mana hal tersebut merupakan.
Ada aturannya bahwa tidak boleh melebihi kerumunan lebih dari 10 ataupun juga sekitar 10-15 orang, sehingga ada dugaan pelanggaran peraturan gubernur sendiri yang sekiranya didugakan atau disangkakan kepada Rizieq Shihab. Aldi.
Raff Raff, selain Rizik Sihab juga ada Hanif Alatas yang dijadwalkan untuk diperiksa hari ini. Apakah yang bersangkutan juga hadir?
Ya, betul sekali.
Sebelum kami
Wawancarai kuasa hukum Rizieq Shihab, Aziz Yanuar, kuasa hukum dari Hanif Alatas tadi juga mengatakan bahwa ketidakhadiran kliennya ke Polda Metro Jaya dengan alasan bahwa ada satu atau dua hal yang menyebabkan jadwal dari Hanif Alatas tidak dapat memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Namun yang digarisbawahi Aldi dan juga pemirsa dari kuasa
Hukum Hanif Alatas sendiri mengatakan bahwa pasal yang disangkakan kepada Hanif Alatas ini dianggap rancu begitu, sehingga sangat tidak kena begitu jika disangkakan kepada Hanif Alatas terkait masalah kerumunan yang terjadi di Petamburan ataupun juga di Tebet.
Baik, Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Polda Metro Jaya. Terima kasih, Raff Raff, atas informasi Anda.